Beginilah suasana di Stasiun Tanjung Karang Sabtu siang.
Para pemudik yang hendak kembali ke Sumatera Selatan kembali harus menerima kenyataan.
Tidak dapat meneruskan perjalanannya.
Seperti kemarin, para pemudik ini juga tertahan di Stasiun Tanjung Karang, Bandar Lampung.
Setelah pihak PT Kereta Api Divre 4 Tanjung Karang kembali membatalkan keberangkatan 6 kereta penumpang.
Pembatalan 6 keberangkatan kereta ini terdiri dari dua perjalanan KA Ekspres Rajabasa.
Relasi Stasiun Tanjung Karang, Stasiun Kertapati PP pukul 6.30.
Dan dua perjalanan KA Kuala Stabas dari Stasiun Tanjung Karang, Stasiun Baturaja PP pukul 8.
Kemudian, dua perjalanan KA Kuala Stabas dari Stasiun Tanjung Karang, Stasiun Batu Raja PP pukul 13.
Dari keenam keberangkatan ini, sebanyak 3.000 penumpang batal berangkat.
Pembatalan perjalanan kereta api dilakukan dengan alasan keselamatan penumpang.
PT KAI sampai Sabtu siang masih melakukan normalisasi jalur kereta yang terkena amblesan.
Di kilometer 206 jalur Kilas Sepancar, Sumatera Selatan yang terjadi sejak Jumat kemarin.
PT KAI sempat melakukan tes jalur pada Jumat sore setelah melakukan perbaikan berupa pengerasan pondasi.
Namun jalur ini kembali amblas Sabtu dini hari setelah lokasi tersebut kembali turun.
Hari ini tanggal 29 April 2023 untuk perjalanan perkeretaapian khususnya di wilayah di Perempatan Tanjung Karang ini kembali kami batalkan.
Jadi total pada hari ini ada 6 keberangkatan perjalanan perkereta apian yang kita batalkan.
Dengan dasar ataupun pertimbangan daripada keselamatan para penumpang kita dan khususnya keselamatan perjalanan kereta api.
Pembatalan ini membuat pemudik kebingungan untuk melanjutkan perjalanan ke Sumatera Selatan.
Sebagian pemudik terpaksa menggunakan mobil travel walaupun harganya jauh lebih mahal.
Sementara sebagian lagi memilih menjadwal ulang kepulangannya.
Mereka memilih menunggu karena perbedaan harga yang jauh antara tiket kereta dan mobil travel.
Seperti yang dialami Yuyun yang berasal dari Bandung, Jawa Barat.
Yuyun yang hendak ke Baturaja baru tiba di Stasiun Tanjung Karang pukul 4.30 pagi.
Dan berharap bisa melanjutkan perjalanannya ke Baturaja dengan kereta api pukul 6.30.

PT KAI mengaku sudah menyebarkan pesan singkat mengenai situasi terkini.
Mengenai pembatalan keberangkatan kereta api tersebut.
Dengan jangka waktu 3 hari bagi pemudik yang gagal berangkat.
Hingga Sabtu siang, sedikitnya 2.500 pemudik sudah menukarkan tiket pembatalannya.
ke PT KAI Divre 4 Tanjung Karang.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.